Anda kembali di CNN Indonesia, Raja dan Ratu Keraton Agung Sejagat akhirnya meringkuk di tahanan polisi.
Polisi menduga keduanya melakukan penipuan yang berujung pada pengumpulan dana untuk pribadi.
Entah apa yang diucapkan Sang Ratu Keraton Agung Sejagat Fanni Aminadia kepada Sang Raja Toto Santoso.
Suara lirih dan raut wajah sang ratu yang tampak marah hanya dibalas wajah raja yang tertunduk lesu.
Perdebatan ini terjadi saat Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Rycko Amelza Daniel menjelaskan sepak terjang kedua tersangka.
Kami menunaikan janji 500 tahun itu untuk mendamaikan bumi.
Dari hasil pemeriksaan, keduanya diduga melakukan kegiatan dengan unsur penipuan.
Dengan menyebarkan berita bohong tentang Keraton Agung Sejagat yang diklaim akan menyelamatkan dunia.
Warga yang ingin selamat harus terdaftar sebagai anggota atau rakyat kerajaan.
Dengan membayar iuran antara 3 juta.
Hingga 30 juta rupiah.

Pusatnya di Kecamatan Bayan, pemilihnya untuk meyakinkan.
Kepada orang-orang, yaitu dengan melengkapi beberapa. Ya.
Pak Karto dari PBB ikut dengan kerajaan ini akan terbebas dari malapetaka.
Dari berbagai bencana dan bisa terjadi perubahan dalam kehidupannya yang menjadi lebih baik. Menjadi lebih baik.
Dan sebaliknya, kalau tidak mengikuti, tidak mengakui dari keberadaan.
Polisi juga mendapati Toto Santoso dan Fani Aminadia bukanlah pasangan suami istri yang sah.
Menyandang status raja dan ratu.
Atas perbuatannya, kedua tersangka dijerat pasal 378 KUHP.
Dan pasal 14 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 19.
Tentang penyebaran berita bohong yang berimbas pada keonaran masyarakat.
Keraton Agung Sejagat ini telah dipasang garis polisi.
Setelah Polda Jawa Tengah mengamankan Raja dan Permaisuri.
Serta 7 orang pengikut keraton tersebut.
Pengunjung yang umumnya adalah warga luar.
Kota Purworejo hanya bisa menyaksikan wujud bangunan dan batu prasasti Keraton Agung Jagat ini dari jauh.
Sejumlah anggota kepolisian berjaga di pintu masuk bangunan keraton.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Toto Santoso, pria berumur 41 tahun, mendadak menghebohkan masyarakat setelah mengaku sebagai raja.
Tidak tanggung-tanggung, Toto mengaku bergelar Raja Keraton Agung Sejagat, memiliki pengikut sebanyak 425 orang.
Namun di tempat tinggalnya yang dahulu di Jakarta, Toto terlibat masalah utang senilai 1,3 miliar rupiah.
Saat tinggal di ibu kota, rumah Toto berlokasi di bantaran rel kereta, stasiun kereta Kampung Bandan.
Hingga akhirnya terjadi kebakaran.
Menurut Kapolres Jakarta Utara Budi Herdi Susianto,
Membenarkan Toto pernah berutang ke bank senilai
Miliar rupiah.
Meski demikian, hingga kini polisi belum menerima laporan dari bank terkait utang ini.
Yang mengaku raja itu pernah tinggal di daerah Ancol.
Jadi dari hasil investigasi maupun penyelidikannya kami lakukan penelusuran.
Kemudian kami juga berkoordinasi dengan RT RW setempat.
Di mana diduga raja yang mengaku raja itu pernah tinggal di daerah Ancol.
Di bantaran rel kereta api.
Tersangka ataupun saudara Toto ini juga pernah melakukan peminjaman atau hutang ke bank.
Itu sekitar 1,3 miliar.
Dan tersangka atau saudara Toto ini kabur atau pergi meninggalkan lokasi tempat tinggalnya.
Memang pada saat itu ketua RT sempat dimintain surat pindah.
Tapi Ketua RT tidak memberikan surat pindah.
Mengingat Ketua RT tahu dan pernah didatangi oleh pihak bank yang intinya akan menagih hutang kepada saudara Toto tersebut.
Sepekan ini masyarakat dibuat gaduh dengan kemunculan Keraton Agung Sejagat di Purworejo, Jawa Tengah.
Tak cuma melakukan kirap, Raja dan Ratu Keraton ini juga mengutip sejumlah uang.
Ini bukan kerajaan pertama yang menimbulkan keributan di Indonesia, kerajaan ya.
Warga yang mudah percaya membuat hal serupa tak bisa tuntas diberantas.
Bagaikan hubungan supply dan demand.
Kerajaan tak bisa bertahan jika tidak ada permintaan.
Kita bahas malam ini bersama narasumber, ada Mbak Daisy Indira Yasmin.
Seorang sosiolog dari Universitas Indonesia.
Mbak Desi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini dan juga bergabung dari luar studio.
Ada Bapak Kombes Pol Budi Haryanto, Direktur Reserse Kriminal Umum.
Direskrimum Polda Jawa Tengah dari Semarang.
Pak Budi sudah bergabung bersama kami. Selamat malam, Pak Budi.
Selamat malam, Mbak.
Pak Budi. Selamat malam semuanya. Ya, selamat malam.
Pak Budi bisa disampaikan dulu dari perkembangan kasus ini.
Apa saja pasal-pasal yang diterapkan, mungkin sudah berkembang lagi atau bertambah lagi pasalnya?
Baik, perlu kami sampaikan bahwa pasal yang diterapkan oleh Polda Jawa Tengah.
Masih seperti kemarin, yaitu menggunakan Undang-Undang Nomor 1.
Tahun 1946 tentang Peraturan Hukum Pidana pasal.
Yang mana pelaku membuat atau memberitakan berita bohong.
Sehingga membuat resah daripada masyarakat.
Dan kita kenakan juga pasal tentang penipuan.
Karena sampai hari ini korban yang sudah melapor ke Polda Jawa Tengah.
Ada 7 orang dengan beraneka kerugian mulai dari 4 juta sampai dengan 8 juta.
Pak Budi, apa saja sih sebenarnya yang tipu daya yang disampaikan kepada para korban ini?
Apa yang dijanjikan sebenarnya?
Berawal dari bujuk rayu daripada pelaku.
Tentang janji-janji akan memberikan beberapa jabatan.
Dan janji-janji akan memberikan uang atau materi.
Memberikan jabatan, uang, dan materi.
Mereka ini rata rata yang tertipu ada Anda katakan sekitar 7 orang ini.
Demografinya seperti apa atau profesinya apa, Pak Budi?
Dari 7 orang ini rata-rata.
Memang mohon maaf berkehidupan yang pasan, nah, tentunya rata-rata juga menginginkan mereka.
Bagaimana dengan para tersangka ini, Pak Budi?
Polisi melihat hanya tersangka sejauh ini berarti dua ya Pak Budi.
Raja dan Ratu itu saja atau sudah ada yang lain?
sementara dua lah pak
Dua, Mbak. Namun demikian kita terus mengembangkan dan kemungkinan besar akan bertambah.
Kalau ada penambahan itu, apa yang dicurigai polisi?
Apakah ada pola perekrutan atau bagaimana?
Kemudian kalaupun ada tersangka baru,
Bahwa tersangka baru atau yang bersangkutan.
Ini turut serta dalam perekrutan dan mendapatkan imbalan atau sebagian daripada hasil penipuan daripada kedua tersangka.
Tapi kalau misalnya sejauh ini dari pengakuan kedua tersangka, apakah mereka memang membentuk sistem khusus untuk perekrutan atau apa?
Ini yang kita agak kesulitan karena dua tersangka ini cukup tidak kooperatif.
Artinya keterangannya berbelit-belit.
Namun demikian dari pihak kepolisian Polda Jawa Tengah tetap bekerja keras untuk mencari pelaku-pelaku lain yang terlibat.
Sudah pernah didudukan bersama, diperiksa bersama juga dua tersangka ini dan sama, keterangannya berbeda-beda, Pak?
Keterangannya berbeda dan berbelit, Mbak.
Ya, silahkan Pak.
Kita tidak mengejar pengakuan tersangka.
Mencari barang bukti yang bisa dijadikan alat bukti sehingga.
Kalaupun ada tersangka bertambah.
Karena pengakuan daripada kedua tersangka ini.
Yang ditunggu polisi apakah juga mengharapkan ada pengaduan-pengaduan lain?
Karena dari informasi yang kami dapatkan dari tim kami di lapangan,
Banyak yang enggan ke polisi karena takut diperiksa dan kemudian ditersangkakan.
Mungkin karena malu aja, Mbak.
Oh, mungkin karena malu.
Oke, tapi kalau menurut Anda sejauh mana penyelidikan ini akan berlangsung?
Karena di Jakarta juga ada info bahwa tersangka ini pernah berkaitan dengan utang, salah satu utang.
kita sudah membentuk tim pak
Kita sudah membentuk tim, Pak. Kita sudah membentuk tim, kita akan bagi tugas supaya penyidikan ini cepat tuntas.
Pak Budi Haryanto, Direktur
Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Tengah.
Terima kasih Pak Budi malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Selamat malam, terima kasih Pak Budi.
Mbak Desi, ini bukan yang pertama kali ya yang kelompok-kelompok yang menggegerkan Indonesia.
Kalau misalnya apakah betul Anda sepakat atau tidak dengan tadi sempat saya katakan ini seperti demand supply.
Yang kayak gini nggak akan bertahan kalau nggak ada yang percaya tentunya.
Kalau nggak ada pengikutnya.
Tapi kenapa kemudian ada terus dan ada yang percaya?
Ya, jadi kalau saya melihatnya ini salah satu bentuk penyimpangan ya dalam masyarakat gitu.
Tapi penyimpangan ini sebenarnya terjadi karena tekanan struktural.
Tekanan struktural kalau kita lihat ya memang si raja dan ratu yang membentuk Keraton Agung Sejagat ini pasti punya tekanan struktural di dalam konteks masyarakat.
Entah dalam konteks ekonomi.
Dan memang terbesarnya kalau saya lihat ini adalah sebenarnya lebih banyak aspek ekonominya gitu.
Motifnya adalah motif ekonomi.
Tapi bagaimana caranya dia.
Memang secara sosiologis yang masalah adalah kok banyak pengikutnya gitu.
Kok banyak yang percaya?
Nah, itu sebenarnya memang yang bahaya adalah ketika motif ekonomi ini menggunakan strategi-strategi yang kultural dan sosial gitu.
Nah, ini yang digunakan sebenarnya itu untuk merekrut banyak pengikutnya.
Dia menggunakan sebenarnya itu tadi model interaksi ritual.
Mulai dari diciptakan satu komunitas di mana dia sebut sebagai suatu raja.
Terus kemudian kalau dilihat dari orang-orang pengikutnya, kita bisa lihat juga kan bahwa sebenarnya para pengikutnya pasti merasa perlu mendapatkan dalam tanda kutip ya keuntungan, benefit dari ikut serta ini gitu.
Nah, the benefitnya apa?
Bukan sekedar benefit ekonomi, tapi benefit kultural juga.
Misalnya posisi, jabatan, kekuasaan.
Nah, memang interaksi ritual ini sebenarnya juga menciptakan kohesivitas di dalam kelompok itu.
Jadi kan mereka menciptakan us and them gitu ya.
Jadi mereka adalah kelompok yang eksklusif, yang kemudian kohesivitasnya tinggi karena ada ritualitas yang dilakukan oleh kelompok ini.
Kalau saya lihat tadi simbol-simbolnya sampai ada diciptakan simbol.
Kayak batu prasasti dan lain sebagainya.
Kemudian diciptakan tokoh, raja, ratu yang harus dihormati dan lain sebagainya.
Itu sebenarnya kalau dalam sosiologi itu bentuk masyarakat atau komunitas yang paling dasar itu ya seperti itu. Gitu.
Bentuk masyarakat atau komunitas yang sangat tradisional ya seperti itu.
Dipersatukan oleh simbol-simbol dan itulah yang diciptakan.
Jadi sebenarnya tidak ada yang salah dengan komunitas atau kelompoknya gitu kan kurang lebih kalau misalnya.
Yang masalah adalah kenapa tadi saya sebut penyimpangan, bukan nggak ada yang salah ya.
Tetapi komunitas yang diciptakan ini adalah komunitas yang sebenarnya dalam tanda kutip tidak sesuai dengan nilai dan norma yang umum berlaku di masyarakat kita.
Dia menciptakan komunitas sendiri gitu.
Nah, kebetulan komunitas atau nilai yang diciptakan itu ini kan dalam arti tidak sesuai atau tidak sepaham dengan masyarakat.
Nilai yang berlaku di masyarakat umum gitu.
Jadi dia bentuk kalau misalnya tidak terlibat istilahnya ya, komunitas kan banyak ya.
Tapi karena ini komunitasnya sangat menekankan interaksi ritual.
Akhirnya menimbulkan kohesivitas yang sangat tinggi dan ujung-ujungnya adalah itu tadi, penipuan.
Jadi ada apa ya, kesadaran yang salah yang dibentuk di komunitas ini.
Semua orang percaya pada simbol-simbol yang diciptakan oleh dua tokoh ini gitu.
Nah, itu yang menjadi permasalahan sebenarnya.
Tapi artinya dua tokoh ini sebenarnya pandai memanfaatkan kelemahan kita sebagai manusia, begitu kurang lebih.
Karena kita adalah makhluk sosial yang memang harus berada pada kelompok yang tentunya memiliki kesepahaman yang sama gitu kan kurang lebih.
Ya, jadi sebenarnya dua tokoh ini dalam tanda kutip melakukan betul, Melakukan penyimpangan dengan istilahnya mencapai tujuan. Pintar membaca situasi.
Motif ekonomi dengan cara-cara yang tidak sesuai dengan sebenarnya norma-norma yang berlaku.
Harusnya kan kalau misalnya emang masalahnya adalah ekonomi ya berusaha sesuai dengan norma-norma yang ada.
Yaitu misalnya ya mencari pekerjaan dan lain sebagainya.
Nah, mereka menggunakan strategi ritual ini, interaksi ritual ini untuk menggaet pengikut gitu.
Nah, itu yang sebenarnya sangat disayangkan gitu.
Di beberapa negara itu ada regulasinya memang.
Kalau sampai, karena gini, motif ekonomi dicampur interaksi ritual ya emang pasti bisa menimbulkan itu tadi.
Di kita sudah ada regulasinya yang berkaitan dengan itu atau makanya pasal yang dikenakan adalah pasal penipuan?
Nanti ya, nanti dijawab, nanti dijawab.
Kita sekarang harus jeda dulu, sudah diinfo.
Setelah jeda, kami masih akan membahas soal ini dan saya akan bertanya kepada rekan kami di lapangan.
Sebenarnya seperti apa ritualnya?

Antara raja dan ratu ini menjalin ikatan dengan para anggotanya.
Tetap bersama kami.
Inilah rumah Toto Santoso Hadiningrat, Raja Keraton Agung Sejagat di Sidoluhur, Godean, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Toto tinggal di rumah kontrakan dan membuka usaha angkringan.
Rabu dini hari, rumah Toto digeledah aparat dengan membawa sejumlah barang bukti.
Rumah yang jauh dari kesan mewah ini tertutup rapat, sementara angkringannya juga tutup.
Hanya ada sebuah mobil dan 4 sepeda motor di depan rumah.
Meski sepi, masih ada beberapa orang yang berada di dalam rumah yang merupakan pengikut Keraton Agung Sejagat.
Menurut warga, rumah ini biasa digunakan untuk mempersiapkan ritual.
Namun warga tidak menduga akan digunakan dalam kegiatan Keraton Agung Sejagat.
Biasa, ora berlebihan.
Biasa.
Saya tidak tahu di belakang apa, tidak tahu nih, ternyata kalau di sini.
Tidak ada apa-apanya.
Seperti umumnya lumrah orang lah.
Contohnya Pak Toto kan mau orang Jakarta ngono.
Tapi yang kontrak bukan Pak Toto.
Pak Toto tinggal nempati tok.
Yang dulu anak buahnya.
terus beberapa hari itu pak toto baru musol sendiri
Usul sendiri. Terus berapa bulan itu baru Bu Vanina.
Sementara itu pihak pemerintah Desa Sidoluhur mulai mempertanyakan aktivitas di rumah Toto sejak tahun 2000.
Sebelumnya, pria 42 tahun itu membentuk koperasi bernama Koperasi Jasa Inkor.
Gagal membentuk koperasi, pria kelahiran Wonosobo, Jawa Tengah, namun ber-KTP Pademangan, Jakarta Utara ini.
Kemudian mengubahnya menjadi organisasi masyarakat Laskar Merah Putih.
Akhirnya, Toto dan istrinya membuka usaha angkringan di rumah kontrakannya.
Pihak pemerintah desa sudah memantau aktivitas kerajaan ini.
Setiap pengikut diiming-imingi mendapat gaji 30 juta rupiah sebulan. Jadi tingkatan kepala desa atau camat itu sekitar 3 jutaan. Gitu. Terus setiap bulannya setor 30. Sebenarnya itu sudah 30 ribu. Ribu. Tapi di situ kalau misalnya saya anggotanya ada anak dua, istrinya satu, ya itu juga harus didaftarkan. Kebanyakan bukan warga.
Kalau ada warga di situ, kami cari informasi terkait dengan kegiatan, mereka pasti menggebu-gebu.
Tapi ketika kamu dapat apa besok, terus sekarang dapat apa, itu mereka terus menghindar gitu.
Toto dan Fani Aminadia ditangkap Selasa petang di Purworejo.
Keduanya sudah dibawa ke Polda Jateng dan sudah ditetapkan sebagai tersangka. Hendrawan Setiawan, Sleman. Ya, dan sekarang sudah ada jurnalis Transmedia di Purworejo, Heri Sugiarto, bergabung melalui telepon. Mas Heri, selamat malam. Halo. Selamat malam, Putri. Selamat malam, Mas Heri. Anda yang menyaksikan CNN.
Indonesia Prime News. Kenapa kami hadirkan Mas Heri? Karena sejak 3 hari terakhir kami sudah berupaya.
Tapi sampai hari ini rata rata tidak bersedia untuk berbincang di televisi ya, Mas Heri ya?
Iya Putri, karena kebetulan ketika kasus ini terungkap dan sang raja dan permaisurinya ditangkap kepolisian.
Para pengikutnya yang kebetulan yang kalau di desa yang Pogung Juru Tengah.
Yang pengikutnya yang berdomisili di sana hanya 4 orang dan mereka banyak yang sudah mulai bunga.
Karena takut berurusan dengan polisi.
Tapi rata rata mereka berasal dari desa yang sama atau ada yang dari luar kota, Mas Heri?
Kebanyakan mereka berasal dari luar Purworejo, Putri.
Dan yang 4 orang yang berasal dari Desa Punggung Juru Tengah.
Sedangkan lainnya berasal dari kota seperti Lampung, ada dari Yogyakarta, Purwokerto, Kebumen.
Dan mereka itu rata-rata adalah orang yang datang ketika ada acara atau ritual yang sedang berlangsung.
Di sana gitu, Putri.
Bisa jauh-jauh begitu rekrutmennya bagaimana, Heri?
Kalau di Pogung Juru Tengah sendiri, mereka sengaja memang didatangi oleh salah seorang pengikut.
Yang kebetulan adalah dulu adalah mantan sekretaris desa.
Oh iya, jadi memiliki akses ya?
Yang memiliki akses dan kebetulan dia adalah seorang Resi Joyodiningrat kalau.
Kalau dari strata organisasi kerajaan di sana.
Dia penasihat raja dan dia merekrut semua anggota di desa Punggungjuru Tengah.
Cuman hanya 4 orang yang hingga saat ini masih dinyatakan aktif.
Sedang yang lainnya mengaku tidak tertarik atau tidak ingin mengikuti kerajaan ini.
Begitu. Heri, kalau misalnya Anda tanya kepada mereka yang mengaku aktif di kerajaan Keraton Agung Sejagat ini,
Setelah ini dibubarkan, apakah mereka sebenarnya juga
Langsung membubarkan diri, kecewa, merasa tertipu?
Atau justru masih ada perasaan raja dan ratu saya nggak salah nih sebenarnya?
Karena bisa saja ada perasaan seperti itu.
Iya Putri, jadi di antara mereka yang sempat sangat terbuka ketika opening atau deklarasi dari kerajaan ini.
Memang mengaku selama ini mereka sangat yakin dengan keberadaan Keraton Agung Sejagat ini karena.
Mereka sangat yakin karena kebetulan mereka sangat dijanjikan beberapa rupiah.
Bahkan rupiahnya pun cukup terbilang fantastis, yaitu hingga puluhan juta rupiah sebulan jika misi atau tujuan dari Keraton Agung Sejagat ini bisa dipenuhi.
Sehingga mereka sangat termotivasi untuk terus mengabdi di kerajaan ini.
Dan kalau ditanya tentang bagaimana sikap mereka terhadap raja dan ratunya ketika ditahan sekarang.
Banyak di antara mereka.
Yang kebetulan ada yang berbicara tapi tidak mau diambil gambarnya.
Atau ada yang berbicara tapi hanya sekedar berbicara biasa.
Bahkan ada juga yang kebetulan sengaja meninggalkan rumah, entah pergi atau apa.
Mereka memilih bungkam karena takut berurusan dengan pihak berwajib.
Tapi kalau misalnya off camera, ketika tidak ada kamera.
Maksudnya apa suasana psikologis mereka tuh seperti apa, Heri, sekarang para pengikut?
Mereka merasa kehilangan induk atau ya sudah hidup berjalan seperti biasa atau bagaimana?
Banyak di antara mereka yang saat ini mungkin terbilang cukup mengerti keadaan ini.
Dan sudah kembali ke dalam kondisi psikologi yang awal, artinya mereka sudah sangat sadar.
Bahwa ini sebuah upaya penipuan yang dilakukan oleh para punggawa kerajaan dalam hal ini.
Ya ratu dan rajanya.
Karena kebetulan ketika mereka mau masuk atau mendaftar.
mereka tidak bisa menangkap orang lain mereka tidak bisa menangkap orang lain
Ditarik sejumlah uang, kisarannya.
mereka pun ditarik sejumlah uang
7 juta, tergantung kepangkatan yang akan mereka dapatkan begitu, Putri.
Dan kalau ketika suatu acara ada pertemuan atau sidang agung atau apa pun.
Mereka harus mengeluarkan sejumlah uang iuran tergantung tingkat kepangkatan mereka, Putri.
Tergantung tingkat kepekatan mereka, jadi ada yang ratusan ribu hingga jutaan rupiah begitu, Putri.
Dan berapa sering itu acara sidang agung itu dilakukan?
Putri, kebetulan mereka baru saja mengadakan yang namanya Wilujeng Keraton Agung.
Yaitu penyambutan kedatangan Sri Maharaja ke Jawa, ke Tanah Jawa.
Itu berlangsung pada tanggal 10 Januari 2020 yang lalu.
Itu yang ada video kirapnya ya, Heri ya?
Dan itu adalah mereka berusaha untuk mendeklar bahwa ini ada sebuah kerajaan atau sebuah keraton.
Baru yang ada di Indonesia yang namanya Keraton Agung Sejagat, Putri.
Dan sebenarnya mereka berkumpul itu tidak hanya sekali itu.
Tapi sebelumnya juga pernah dilakukan pada tanggal 14 Agustus 2019 yang lalu, Putri.
Saat Sang Raja dan Permaisuri menikah di dalam ruang sidang agung itu, Putri.
Jadi sudah berapa lama sih sebenarnya bisa sampai 450 anggota?
Sebenarnya mereka sudah berlangsung.
Sekitar beberapa tahun yang lalu, Putri.
Itu menurut penuturan Resi Joyo Diningrat.
Bahwa mereka itu sudah berlangsung sudah lama banget, sudah 2 tahunan, 3 tahunan ini.
Tapi mereka baru mendeklar dengan berkostum ala kerajaan, militer, dengan tanda pangkat dan lainnya.
Itu baru sekitar 14 Agustus.
Dan itu masih tertutup gitu Putri, masih berada di ruang sidang.
Tapi ketika tanggal 10 Januari ketika mereka melakukan kirap,
Itulah saatnya masyarakat mulai melihat secara langsung bahwa.
Ada orang-orang tak dikenal memakai baju seragam lengkap.
Dan mereka menyambut sang raja dan permaisuri.
Bak raja sehingga masyarakat.
Masyarakat kaget, heran ini ada apa seperti.
Dan mereka bertanya-tanya, bertanya-tanya sampai akhirnya pada hari Selasa yang lalu, pada hari Minggu, Putri.
Tanggal 12 Januari, mereka malah sengaja mengundang wartawan saat itu.
Sengaja mengundang wartawan?
Mengundang wartawan untuk datang.
untuk berbicara, berdialog. Memang saat itu saya melihat sang raja dan sang ratu sangat.
Pintar dalam hal meyakinkan orang, Putri. Apa sih sebenarnya yang disampaikan?
Di depan wartawan apa yang disampaikan? Maksudnya apakah menceritakan soal sejarahnya juga atau?
Bagaimana? Iya, sang raja dalam hal ini Toto Santoso juga bercerita tentang kronologis tentang.
Perjanjian 500 tahun di mana saat itu terakhir dari dinasti Majapahit bertemu dengan salah
Dengan orang-orang Portugis di Malaka pada tahun 1805 adalah pada tahun 1518 mereka ingin.
Mengembalikan hak atas tanah yang ada di dunia ini kepada masyarakat Jawa, dalam ini dinasti.
Majapahit, Sanjaya dan seperti itu, Putri. Oke, Mbak, ada sosiolog dari Universitas
Di sini, Heri, mungkin ada yang ditanyakan. Heri sudah beberapa hari mendalami kasus ini di Purworejo.
Kebetulan. Mungkin ada yang mau ditanyakan, Mbak Desi. Iya, jadi mungkin pertanyaan pentingnya adalah.
Waktu apa namanya, mereka merekrut gitu ya, janji-janji apa yang sebenarnya ditawarkan ke
Masyarakat gitu loh, yang pengikutnya ya gitu. Kalau bisa menarik sekali untuk lihat apa janji yang.
Janji yang ditawarkan adalah mereka akan mendapatkan sejumlah uang, dalam hal ini gaji. Gaji.
Dalam hitungan dolar, yaitu sekitar berapa ratus dolar yang kalau dikurs dengan rupiah mungkin.
Bisa mencapai puluhan juta rupiah setiap bulannya. Dengan catatan mereka harus mengabdi dahulu bahwa.
Di keraton sampai tujuan dalam hal ini hak atas tanah di seluruh dunia itu bisa dikuasai oleh.
Oleh Keraton Agung Sejagat.
Karena mereka mengklaim bahwa mereka itu kekuasaan mereka itu sudah sampai seluruh dunia.
Karena mereka mempunyai organ-organ parlemen seperti UN juga.
Malah mereka mengatakan bahwa Pentagon itu bukan lembaga pertahanan Amerika Serikat.
Bahkan mereka menganggap itu adalah lembaga pertahanan mereka.
Lembaga Pertanahan Purworejo ya?
Heri, tapi saya penasaran sebenarnya.
Kalau tadi digambar itu kan di ada kursi, ada kemudian ada seperti plakat.
Terus sepertinya ada tulisan kecil-kecil.
Saya penasaran, jadi selain janji, adakah larangan bagi anggotanya?
Kalau misalnya larang sama anggota, hanya seorang tingkatan resi, Mbak, atau penasihat raja.
Yang boleh berkomentar terhadap masyarakat banyak. Sedangkan
Sedangkan pengikut lainnya yang berada di

jadi mereka menggunakan kursi

Mereka tidak, yang lainnya selain bintang 4 itu.
Dilarang memberikan komentar apa pun, ditanya oleh siapa pun, mereka tidak akan berkomentar.
Dan itu sudah saya lakukan bersama teman-teman media di lapangan, mereka tidak berkomentar apa pun, Mbak.
Jadi suruh tuh harus tutup mulut ya?
Nggak boleh cerita apa pun.
Strukturnya mungkin menarik juga.
Iya, strukturnya ya. Apa yang tinggi, apa.
Ranking yang dibuat tuh ranking berdasarkan apa ya? Oke, nanti.
Sumbangannya atau berdasarkan.
Oke, nanti kita masih bahas ini, masih seru.
Jadi akan kita lanjutkan setelah jeda, tetap bersama kami.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia.
Dan kami juga masih bersama.
Berada di Purworejo yang beberapa hari terakhir kemudian mendalami soal Keraton Agung Sejagat ini.
Tadi sebelum jeda, Mbak Desi sempat bertanya kepada Heri.
Strukturnya itu seperti apa sebenarnya?
Anda tadi mengatakan hanya ada satu orang yang boleh berkomentar ketika ditanya publik.
Artinya seluruh anggota tidak ada yang boleh berbicara kalau ditanya misalnya ada apa sih?
Gitu. Itu ngapain sih gitu, kurang lebih gitu ya berarti Heri?
Iya Putri, jadi ada beberapa orang yang dipercaya sama Keraton Agung Sejagat untuk memberikan komentar.
Dan mereka berada di strata tertinggi punggawa kerajaan.
Artinya mereka minimal mereka memiliki jabatan ada tanda bintang 4 di pundaknya, Putri.
Heri, sebenarnya bagaimana skema, ada nggak sih misalnya buku panduan atau misalnya Anda lihat dari piagam-piagam panduannya?
Misalnya kalau misalnya ada yang ketahuan berbicara.
Dan bagaimana cara mereka merekrut orang kalau misalnya yang anggotanya sendiri tidak bisa atau tidak boleh berbicara dengan orang lain?
Memang selama ini yang jadi permasalahan bagaimana mereka merekrut.
Cuman kalau yang ada pengikut yang ada di Pogung Juru Tengah yang berada di lokasi keraton, memang mereka sedikit banyak memiliki hubungan kekerabatan.
Hanya saja yang berada di luar desa Pogung Juru Tengah, mereka bisa berkomunikasi melalui webnya, yaitu World Empire gitu.
Ya, mereka berkomunikasi via telepon atau apa.
Cuman ada pasti ada orang-orang yang diutus oleh pihak keraton untuk menghubungi orang-orang ini.
Dan rata-rata mereka juga tidak semuanya memiliki ekonomi yang terbilang sederhana.
Mereka terkadang ketika ada sebuah acara besar di sana.
Mereka menggunakan mobil sehingga warga di sana pun memiliki cukup senang karena mereka membuka.
Dan ya, dan juga kayak semacam warung-warung dadakan.
Oke, menarik ini Heri. Jadi jelaskan demografinya sekarang.
Mereka yang bergabung ini siapa saja rata-rata?
Rata-rata adalah orang-orang yang kalau saya melihat dari cara mereka berbicara antar temannya, antar pengikut.
Mereka adalah orang-orang yang cukup memiliki intelektual tinggi.

Ada beberapa orang yang dikabarkan juga memiliki jabatan sosial lumayan cukup baik di masyarakat.
Juga jabatan strategis di pemerintahan.
Juga ada juga yang kebetulan seorang guru.
Tapi kalau yang ada di Penjuru Tengah memang rata-rata mereka adalah seorang petani.
Dan karena di stasiun itu banyak warga yang menggantungkan hidupnya dengan mencari barang bekas.
Mereka ada yang memulung, Mbak.
Oke, baik. Ini menarik Mbak Desi, ini informasi baru karena berbeda dengan yang disampaikan tadi oleh polisi.
Soal demografinya ini bahkan bisa menyasar siapa pun berarti.
Ya, tentu saja kalau dilihat dari cara bagaimana Keraton Agung Sejagat ini didirikan dan didefinisikan oleh ratu dan raja dan ratunya.
Itu jelas deh mereka menggunakan jargon-jargon yang untuk kelas menengah atas sebenarnya.
Atau orang yang memiliki pengetahuan.
Kayak Pentagon, kemudian ada apa namanya, komunitasnya udah bukan komunitas lokal tapi global. Oh, iya, istilah-istilah ya.
Itu kan bukan jargon dalam tanda kutip warga biasa.
Minimal mereka menyasar pada orang-orang yang mungkin pendidikannya, ilmu pengetahuannya atau pengetahuannya cukup luas gitu kan.
Walaupun dicampur adukan ya antara global dengan kerajaan di sini gitu ya dan lain sebagainya.
Dan memang menarik, mereka juga menyajikan nilai-nilai yang sebenarnya sulit dibuktikan.
Itu juga masalahnya gitu kan.
Karena kalau dikatakan apa namanya, kerajaan yang muncul kembali setelah perjanjian 500 tahun yang lalu.
Siapa yang bisa membuktikan itu? Gitu?
Kecuali percaya saja apa yang dikatakan.
Nah, itu yang sebenarnya memang membahayakan buat masyarakat umum.

karena kan hal hal yang disajikan adalah sesuatu yang tidak diperlukan

Apa ya namanya, platform yang digunakan, jargon yang digunakan itu memang ada gitu.
Jadi itu dicampur, di mix and match antara data yang nggak bisa dibuktikan dengan fakta yang ada gitu.
Termasuk kemudian ketika dengan mengundang wartawan.
Nah, termasuk itu.
itu kan sebenarnya juga di satu sisi ingin membuktikan bahwa kepada pengikutnya kami ini ada dan legal
nah termasuk itu

Karena berani ya mengundang wartawan, kemudian mungkin punya website dan lain sebagainya, portal.
Itu sebenarnya untuk meyakinkan bahwa ini ada loh gitu, kita ada loh gitu.
Dan kita bisa melakukan sesuatu gitu kan.
Nah, itu sebenarnya yang apa namanya harus diwaspadai gitu.
Karena sekarang bentuk-bentuk penipuan itu jadi sangat tipis ya perbedaannya antara yang menyimpang dengan yang tidak.

Penting perlu diwaspadai.
Oke, Mbak Desi, ini terjadi di komunitas kita.
Kalau misalnya kita sekarang bertanya apa sih yang sebenarnya terjadi dengan komunitas kita?
Jangan-jangan kita sendiri juga yang menyebabkan ini terjadi gitu.
Jangan-jangan kita ikut berperan membentuk hal-hal yang seperti ini terjadi.
Jadi memang kalau kita membicara tentang kenapa orang melakukan penyimpangan.
Itu ada beberapa teori.
Nah, mungkin teori yang paling menjelaskan untuk hal ini adalah tekanan struktural.
Kalau dilihat kan memang istilahnya kita adalah masyarakat dengan penduduk banyak.
Kemudian persaingan hidup di dalam masyarakat kita itu cukup tinggi juga.
Dan kemudian kita adalah masyarakat yang juga masih sangat mengagungkan status sosial.
Kemudian posisi dalam masyarakat.
Terus kita juga ya mohon maaf nih, melalui media kita sering kali.

Cukup menekankan tokoh-tokoh yang dipandang.
Kemudian terlihat sekali misalnya orang yang punya jabatan itu lebih dihormati daripada yang tidak punya jabatan.
Akhirnya kan menimbulkan ekspektasi-ekspektasi di dalam masyarakat bahwa seorang anggota masyarakat itu hidup dan diakui dan direkognisi ketika dia mempunyai posisi, mempunyai peran, punya kapital dan lain sebagainya.
Ya otomatis akhirnya kalau ada organisasi.
Ada kelompok yang menawarkan posisi-posisi itu dengan lebih mudah gitu ya.
Atau mungkin punya alternatif.
Ya tentu saja orang akan tertarik gitu.
Jadi apalagi kemudian yang diciptakan adalah model interaksi yang tadi saya bilang, interaksi ritual.
Interaksi ritual itu berarti satu kelompok menciptakan batasan antara yang suci dengan yang tidak itu dengan jelas.
Jadi ada membuat sistem nilai dan norma tersendiri.
Di mana ada rekognisi bahwa kita adalah kita, yang lain bukan kita gitu kan.
Itu juga menimbulkan akhirnya perasaan belonging.
Yang mungkin sulit untuk didapatkan di masyarakat secara luas. Iya.
Tapi di dalam kelompok ini mereka merasakan itu.
Terus kemudian kedua yang ditawarkan juga ada bentuk apa tadi pengakuan, ada struktur sosialnya gitu kan.
Nah, senang dong kalau diberi.
Tiba-tiba kamu diangkat menjadi jenderal.
Jadi jenderal kan susah banget gitu.
Semua orang bisa jadi jenderal.
Nggak bayar berapa tiba-tiba jadi.
Ini udah mau bintang 4, di sini bisa bintang 4 langsung.
Ya, tentu saja itu sebenarnya merupakan alternatif atau peluang-peluang yang apa ya?
Dreamnya atau mimpinya dalam suatu masyarakat yang ideal yang ditawarkan dalam komunitas ini gitu.
Nah, itu yang sebenarnya sangat membahayakan.
Karena akhirnya menimbulkan kesadaran palsu.
Dan akhirnya tindakan yang dilakukan adalah banyak sering kali irasional gitu.
Apalagi kalau udah melibatkan uang.
Nah, itu yang dimanfaatkan oleh kesadaran-kesadaran ini yang dimanfaatkan oleh oknum-oknum ini yang membentuk kerajaan.
Memposisikan dirinya sebagai tokoh tertentu, raja dan ratu.
Kemudian meminta tentu saja menyiapkan legitimasi sosialnya.
Melalui pengikutnya gitu.
Nah, itu yang sebenarnya ya kita sebagai warga, kita masyarakat harus waspada.
Oke, oke. Saya ke Mas Heri dulu untuk terakhir.
Masih bersama kami ya.
Mas Heri, saya penasaran sebenarnya.
Selama ini warga di sekitar itu tahu atau tidak sih dengan aktivitas dan ritualnya?
Kalau misalnya Anda mengatakan tadi warga bahkan menyediakan lapangan parkir ketika mereka melakukan kegiatan.
Tidak ada kecurigaan selama ini atau bagaimana?
awalnya mereka mengatakan
Awalnya mereka menganggap ini sebagai sebuah sanggar budaya atau sanggar kesenian, Mbak.
Mereka menganggap ini menjadi hal yang sangat luar biasa di masyarakat desanya.
Tapi kecurigaan warga itu mulai muncul ketika mereka mendatangkan batu besar dari daerah Bruno di Purworejo.
Pada bulan Oktober 2009 lalu.
Dan saat itu batu itu dijadikan tempat ritual oleh sejumlah anggota pengikut Keraton Agung Sejagat ini.
Mereka mengaku sangat resah.
Mereka rata-rata bahkan mayoritas di sana adalah Muslim.
Jadi mereka lebih memilih untuk melaporkan ini sebenarnya ke pihak pemerintahan desa saat itu.
Baik, Mas Heri, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Waktunya terbatas, sayang sekali masih banyak pertanyaan sebenarnya.
Mas Heri, terima kasih banyak. Heri Sugarto, jurnalis Transmedia di Purworejo, Jawa Tengah.
Dan juga Mbak Desi, terima kasih malam hari ini sudah bergabung.
Semoga kita bisa belajar.
Mudah-mudahan tidak terulang yang seperti ini.
Terima kasih, Mbak Desi.
Kami kembali setelah jeda, CNN Indonesia Prime News.
Tetap bersama kami.